Rangkaian acara ketiga Bank Indonesia Goes to Campus bersama Netflix.
Kali ini acara kita laksanakan di Universitas Sumatera Utara, Medan.
Sampaikan mereka para dan suara.
Sampaikan mereka bara dan suara.
Lalu, lalu kini kau menunggu, serap-serap di pundakmu. Acaranya tuh menurut gue sih justru.
Bagus banget ya. Saya kira acara ini oke dan keren ya.